Dihalangi mobil pribadi sejak melintasi kawasan Tutugan Leles. Meski diperingatkan untuk menepi, kendaraan justru menghalangi laju ambulans hingga sejauh hampir 10 km. Akibatnya ambulans terlambat untuk mencapai RSUD Dr. Slamet Garut. Meski sempat mendapat penanganan medis, pasien anak yang dibawa ambulans akhirnya meninggal dunia.
Pemerintah Kabupaten Garut membenarkan peristiwa yang terjadi Jumat 14 Agustus lalu ini.
Selain berbela sungkawa untuk keluarga pasien wafat,
Pemerintah juga menyayangkan penghalangan ambulans Puskesmas Leles.
Saya menghimbau kepada masyarakat untuk mengikuti aturan di jalan.
Ada beberapa kendaraan yang harus diprioritaskan.
Salah satunya adalah ambulan.
Kita ada ambulan, tolong dikasih jalan.
Mudah-mudahan tidak terulang lagi.
Pemilik kendaraan minibus berwarna biru yang telah menghalangi laju ambulans.
Kini masih diburu polisi untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.